Banter lho iki motore lho iki. Bum bum. Mepetku memang bener. Namun Setelah dulu permasalahan ini bisa kita ketahui, kita bisa melaksanakan press release secara resmi.
Dan kita bisa menyampaikan bahwa anak ini kita prosesnya tidak ada pidana di dalamnya karena yang melapor juga sudah mencabut laporannya.
Dan kita mengharapkan mari kita sama-sama memberikan peluang untuk seorang anak untuk dia kembali ke kehidupannya.
Sehingga tidak ada prasangka dari masyarakat atau dan lain-lain dan membuat branding, membranding anak ini sebagai pencuri.